Puluhan aktivis pecinta satwa di Sidoarjo Rabu siang menolak sirkus lumba-lumba yang digelar di lapangan Albatros Sedati.
Mereka mengajak masyarakat tidak membeli tiket pertunjukan untuk menghentikan eksploitasi satwa.
Puluhan aktivis pecinta satwa Rabu siang ramai-ramai menggelar demo di depan pintu masuk pertunjukan lumba-lumba di lapangan Albatros Sedati Sidoarjo.
Mereka meminta masyarakat peduli terhadap nasib lumba-lumba dengan tidak membeli tiket pertunjukan karena dianggap mengeksploitasi satwa.
Sambil membawa spanduk dan poster, para aktivis meminta pengelola untuk segera menghentikan pertunjukan.
Jangan beli tiketnya, jangan tonton sirkusnya karena nggak ada edukasi di situ.
Banyak sekali anak-anak yang keluar dari sirkus lumba masih belum tahu apa sih lumba-lumba itu. Lumba-lumba mamalia atau ikan.
Sementara pengelola sirkus lumba-lumba mengaku kegiatannya sudah mendapatkan izin.
Dari kementerian terkait dan diperbolehkan menggelar pertunjukan.
Sebagai satwa dilindungi, lumba-lumba kerap dijadikan komoditas.
Meski banyak yang menolak, namun pertunjukan lumba-lumba masih berlangsung hingga saat ini.
Tidak hanya di Indonesia, tapi juga di dunia.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.